Presiden Joko Widodo menyampaikan akan mendaftarkan diri ke Komisi Pemilihan Umum sebagai calon presiden Jumat esok.
Rencana pendaftaran pasangan calon presiden dan wakil ini juga disampaikan kepada Wakil Presiden Jusuf Kalla di kantor Wakil Presiden Jalan Merdeka Utara, Jakarta.
Meski demikian, Jokowi enggan membeberkan pasangannya. Jokowi pun hanya menyebut cawapresnya nanti berinisial M.
Masalah calon wakil presiden ini diakuinya turut dibahas dengan Wapres Kala.
Menurut Jokowi, Yusuf Kala memberikan berbagai masukan terkait rencana pendaftaran tersebut.
Jokowi meminta pendukungnya untuk tidak membawa massa yang banyak saat pendaftaran ke KPU Jumat besok.
Hal ini dilakukan karena Indonesia sedang berkabung karena gempa bumi di Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Ya, yang pertama tadi saya sampaikan kepada Pak Jusuf Kalla bahwa besok pagi.
Insya Allah saya dan Cawapres akan mendaftar ke KPU besok pagi.
Kurang lebih jam 9, insya Allah jam.
Cawapresnya siapa, Pak?
Cawapresnya siapa, Pak?
Nanti akan diumumkan nanti, bukan sekarang.
Hari ini ya Pak?